Sebuah acara pesta perpisahan kelulusan siswa SMA N1 Tanjung Jabung Barat berbuntut panjang.
Pasalnya pesta tersebut digelar di aula kantor bupati dan dikemas dengan suasana diskotik ala musik DJ dan melanggar protokol kesehatan.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya sudah bergabung melalui sambungan Zoom Kapolres Tanjung Jabung Barat AKBP Guntur Saputro.
Selamat sore Pak Guntur.
Selamat sore, Assalamualaikum Mbak Nana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Guntur, sejauh ini bagaimana kemudian proses penyelidikan yang dilakukan oleh Polres Tanjung Jabung Barat atas insiden pesta perpisahan siswa SMA tersebut, Pak, yang viral?
Terima kasih, Mbak Nana.
Pasca insiden tersebut kita melakukan serangkaian tindakan penyelidikan, melakukan klarifikasi dan pemeriksaan.
Kurang lebih ada 40 saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan.
Baik itu dari siswa SMA yang mengikuti acara, pihak panitia ataupun event organizer, penyelenggara.
Kemudian pengelola lokasi dan juga pengamanan di kantor tersebut.
Jadi sudah kita lakukan pemeriksaan dan kita tetapkan satu tersangka.
Itu dari pihak EO atas nama LRC.
Dan sudah kita lakukan penahanan.
Dan saat ini kita juga tetap masih melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Dan ada beberapa kegiatan di samping penyidikan yang terus berlanjut.
Kita juga melakukan upaya upaya mitigasi treatment terhadap adik adik yang kemarin mengikuti.
Di antaranya melaksanakan kegiatan pembinaan.
Sementara ini yang program yang sudah kita siapkan adalah untuk yang khusus muslim.
Kita siapkan kilat yang saat ini masih kita siap.
Tempat maupun shift kegiatannya.
Karena kebetulan peserta kemarin cukup banyak, 152.
satu ratus lima puluh dua yang dapat
Yang ikut acara itu pun kurang lebih ada 130-an.
Ini kita masih persiapkan, mudah-mudahan.
Penyidikan kita tetap berjalan dengan baik.
Adik-adik yang mengikuti kemarin.
Kita dan kita perbaiki.
Sehingga mudah-mudahan menjadi generasi penerus bangsa yang siap untuk membangun negeri ini.
Oke, Pak Guntur, bagaimana sebetulnya ceritanya para siswa SMA ini bisa menggunakan aula kantor bupati?
Dan menyelenggarakan pesta.
Itu yang menjadi pertanyaan dan belum terjawab, Pak Guntur.
Jadi awalnya memang adik-adik SMA kita ini menginginkan kegiatan perpisahan.
Telah menyampaikan kepada pihak sekolah.
Tetapi pihak sekolah pasti mengikuti.
Petunjuk dari Dinas Pendidikan Provinsi.
Bahwa memang agenda perpisahan itu saat ini tidak diperbolehkan karena masih masa pandemi.
Adik adik kita akhirnya mencari cara ataupun mencari acara sendiri di luar.
Kemudian tiba-tiba datanglah ataupun ada tawaran dari pihak event organizer.
Project. Mereka menawarkan ada event.
Dan menyanggupi untuk melakukan kepengurusan.
Baik administrasi maupun operasi.
Nasional terhadap event yang akan digelar.
Dengan kompensasi setiap anak siswa SMA yang mengikutinya.
Itu dibebani 60.000 per kepala.
Untuk biaya konsumsi maupun biaya event.
Kemudian dari PIO sendiri yang melakukan pengurusan kelengkapan.
Rekomendasi gugus tugas.
Kemudian mengurus ke pihak pengelola lokasi di kantor bupati.
Dan di sini diduga ada manipulasi.
Lokasi kegiatan.
Karena mereka menyampaikan bahwa kegiatan yang akan digelar ini tentunya adalah family gathering.
Tidak berbentuk parti dan lain sebagainya.
Tanpa melampirkan skrip, melampirkan rundown acara awal.
Memang sih kita telusuri lebih lanjut.
Ini ada beberapa bagian.
Baik itu pengelola gedung.
Baik itu dari teman-teman dari gugus tugas yang mengeluarkan rekomendasi.
Ada beberapa hal yang mereka tidak lakukan verifikasi secara cermat.
Hingga acara ini berlangsung.
Tentunya ini kita masih telusuri.
Apakah ketidakcermatan ini bentuknya kesengajaan atau bentuknya kealpaan.
Kalau memang kesengajaan mungkin ada kaitannya dengan pidana.
Pokoknya akan kita kaji lebih lanjut.
Tapi kalau itu kealpaan, kita akan coba lakukan penelusuran.
Apakah kealpaannya ini bentuknya administrasi ataupun pelanggaran disiplin.
Sehingga nanti akan kita serahkan kepada masing-masing instansi yang terkait.
Kemudian Bupati Tanjung Jabung Barat mengetahui bahwa aulanya dipakai untuk acara perpisahan anak-anak SMA ini? Nah, baik.
Jadi aula ini sepertinya penanggung jawabnya adalah umum.
Dan sebelumnya memang dari pihak event organizer sudah mengirimkan surat kepada pihak sekretariat daerah.
Sekretaris Daerah mendisposisi kepada Kabag Umum untuk memverifikasi kegiatan apa ini dan lain sebagainya.
Pak Bupati sendiri sebenarnya juga.
Tidak tahu menahu terkait dengan kegiatan ini.
Dan dia sebenarnya sudah memberikan instruksi bahwa ruang pola itu bisa digunakan untuk masyarakat umum.
Sepanjang kegiatannya, kalau kegiatan event adalah siang hari, bukan malam hari.
Dan memang kegiatan kemarin pihak EO mengajukan itu sebenarnya siang, sore Mbak, 16.30 sampai dengan selesai sebenarnya.
Tetapi pelaksanaannya baru dimulai pukul 20 atau 19.40.
Kalau teman-teman yang amanan di lokasi cermat, peduli, dan teliti, tentunya kegiatan itu bisa kita urungkan.
Ataupun bisa kita stop atau kita cancel.
Atau mungkin dari teman teman dari bagian pengelola lebih cermat kembali menanyakan.
Ini kalau kegiatan tidak dilengkapi dengan rundown acara ataupun skrip perlu diteliti.
Ini sebenarnya kegiatan apa?
Pak Guntur, Bupati Tanjung Jabung Barat akan ikut diperiksa?
Terkait dengan Pak Bupati tentunya kita akan melihat sejauh mana peran beliau.
Karena di sini surat yang masuk ke Sekda kemudian turun ke bagian umum.
Kemudian disposisi mengenai penggunaan ruang ruang dan sebagainya itu masih tanggung jawab ke sekretariatan daerah.
Dan juga malam pada waktu kejadian Pak Bupati juga langsung turun ke lokasi.
Beliau juga merasa kecolongan.
artinya terlalu banyak
dan juga perangahan
Tapi kalau ruangan pola di sebelah perkantoran beliau digunakan untuk kegiatan ini.
Dan beliau berjanji akan menelusuri.
Stafnya yang kira kira melanggar, yang kira kira ada unsur kesengajaan akan dilakukan penindakan dengan tegas.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan akhirnya.
Terima kasih sekali Pak AKBP Guntur Saputro, Kapolres Tanjung Jabung Barat.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Selamat sore, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.